Apa aja telepon istri orang pagi-pagi udah coba dong.
Oh, enggak kok, kenapa?
Ini masalah Reina, barusan saya cek Reina udah nggak demam lagi, sepertinya Reina udah sembuh.
Ya, alhamdulillah sih udah gak batuk-batuk ya.
Oh iya, gini Al.
Mama tuh mikir-mikir.
Kasian, dia bosen di rumah, kesepian.
Ada baiknya kamu izinin Rena sekolah lagi ya.
Lagi pula kan apa ya, teror-teror ini kan target dan tujuannya mama.
Dan mama rasa Rena akan aman aja kok, ya.
Ya sebenarnya aku juga udah kepikiran kayak gitu.
Ya udah nanti juga.
Thank you ya. Makasih atas pengertiannya.
Yaudah kalau gitu kamu istirahat.
Ya, mama juga istirahat. Iya, aman ya.
Besok kamu urus Jessica. Saya nggak mau lihat dia lagi di perusahaan suami saya.
Orang itu akan mencelakakan Bella.
Ya Allah, cuma mimpi.
Saya mimpiin Bu Rosa sama Dennis ya?
Udah bangun nak?
Jam segini ya.
Kamu bangun pagi banget, kenapa sayang?
Aku gak batuk lagi loh, Pa.
Leher aku juga gak sakit.
Coba periksa sebentar ya.
Oh iya, Rena udah gak demam. Wah, alhamdulillah. Mudah-mudahan beneran udah sembuh ya.
Papa telepon Tante Michi sebentar.
Bangun, ayo sholat subuh.
Oh, masih ngantuk, masih sayang.
Jangan malas gitu, kan mau sholat subuh.
Kok kenapa? Ini masalah Reina, barusan saya cek Reina. Udah.
Nggak demam lagi.
Rena udah sembuh, tapi untuk.
Untuk lebih memastikan.
Itu saya butuh kamu ke rumah bisa nggak ya?
Ya Allah, Rena.
Kalau gitu aku nanti langsung ke sana periksa Rena ya.
Abis sarapan aku ke sana, oke?
Tunggu Tante Michi dulu ya.
Oke, sekarang kita siap-siap sholat subuh dulu.
Dia bilang Rena udah sembuh, tapi dia minta aku ke sana buat mastiin.
Kamu mau gak nemenin aku ke sana?
Ya udah sayang, ntar aku antar ya.
Kita kan satu paket ke sana, pasti aku anterin kamu.
Ya udah sholat ya.
Kamu baru bangun.
Kok segar banget kayaknya.
Aku masih ngantuk banget.
Iya.
Saya mau pamit, mau pulang ke Jakarta, Pak.
Kamu sudah dapat tiketnya?
Sudah beli. Kebetulan flightnya pagi.
Jadi mungkin saya permisi sekarang kali ya, takut terlambat.
Bismillah ya Pak, semoga semuanya lancar.
Saya benar-benar mengucapkan banyak terima kasih kan.
Saya beruntung ada kamu.
Karena kalau tanpa bantuan kamu.
Saya sama sekali nggak tahu.
Apa saya bisa melihat lagi atau bisa dioperasi seperti ini?
Tapi ini sangat besar artinya buat saya.
Operasi mata ini segalanya buat saya.
Apalagi untuk bisa melihat lagi.
Dan saya sama sekali nggak tahu gimana caranya harus berterima kasih sama kamu.
Sekali lagi terima kasih dan terima kasih, Kat, ya.
Pak, saya paham banget, Pak. Saya paham kondisi Bapak.
Sama-sama, Pak. Saya senang sekali bantu Bapak.
Saya cuma bisa berdoa semoga semuanya berjalan dengan lancar.
Kamu hati-hati.

terima kasih ya
om tante bandino
Tunggu Tante Michi datang dulu ya.
Habis itu diperiksa.
Dan mudah mudahan hasilnya bagus.
Rena beneran udah sembuh ya.
Masuk, masuk, Michi.
Kayaknya Rena udah sembuh nih, udah ceria lagi.
Tante Michi periksa.
Sekarang Rena buka.